Tiga buah bangunan toko di kawasan Cibubur, Pasar Rebo, Jakarta Timur ludes terbakar.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena toko dalam kondisi kosong.
Api dengan cepat membakar tiga bangunan toko yang berada di kawasan Cibubur, Pasar Rebo, Jakarta Timur.
11 mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Api baru dapat dipadamkan 1 jam kemudian.
Dari hasil penyelidikan sementara, api diduga berasal dari satu bangunan toko dan merembet ke bangunan yang lain.